Aduh. Tolong.
Kalau ibu tidak keberatan.
Setelah ibu pulang dari ladang.
Saya mengundang ibu dan bapak.
Untuk berkumpul di tempat saya.
Mengadakan pengajian di sana.
Ini kalau Ibu ada waktu.
Daripada saya ikut pengajian.
Mendingan saya kerja.
Dapat duit dan bisa buat biaya hidup.
Yang pintar menghasut di kampung kita, Ki.
Kamu jangan khawatir.
Aku tidak akan.

Ya Allah ya Rabb.
Apa yang harus aku lakukan?
Agar aku dapat mensyiarkan.
Apa yang disampaikan kepada.
Bantu aku ya Rob.
Agar dapat mensyiarkan.
Agamamu ini di tanah Jawa.
Kanjeng Sunan Bonang.
Kanjeng Sunan Bonang.
Saya menghadapi kesulitan.
Untuk mensiarkan agama ini di Pulau.

Masyarakat di sini sepertinya masih menutup pintu hatinya untuk menerima ajaran ini.
Mohon petunjuk Kanjeng Sunan Bonang.
Kira-kira apa yang harus aku lakukan?
Agar masyarakat di tanah Jawa ini mau mendengarkan syiar Islam.
Baiklah, Kanjeng Sunan Bonang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dengan kesenian apa yang bisa mendatangkan masyarakat?
Untuk mau mendengarkan ajaran-ajaran Islam.
Apa yang sedang dilakukan Kanjeng Sunan?
Seringkali dia bicara sendiri.
Pasti mereka mau tawuran. Cepat ke sana. Pak, tunggu Pak. Bapak mau ke mana? Ya kalau begini.
Ini Bapak mau ke sawah, emang mau tidur?
Pak, kita tanya serius.
Bapak jawabnya juga serius.
Emang kamu mau jawaban apa dari Bapak? Ha?
Pasti Bapak mau tawuran.
Anak kecil sok tahu kamu, hah?
Aku nggak percaya sama mereka.
Kita tidak boleh kalah dari orang-orang itu.
Benar, kampung kita juga punya harga diri.
Ya, harga diri kita tidak boleh diinjak-injak sama mereka.
Betul itu.
Kita harus berhati-hati, jangan sampai ketahuan oleh prajurit.
Leh, apa kamu ndak bisa pakai sulingmu buat lihat orang yang tawuran?

Tapi Leh, kita harus tetap waspada.
Aku kapok leh. Aku ndak mau terbang lagi.
Yes! Yes! Terus bagaimana, Le?
Sekarang kita laporkan ke Paman Adipati.
Leh, tawurannya dimulai.
Tidak ada waktu lagi ke tempat Paman Adipati.
Benar, kita harus hentikan mereka.
tangkap mereka tangkap
Tak ijo royo royo tak senggo penganten anyar.
Kasangga penganten anyar.